Sementara pengeluaran operasional masing-masing outlet setiap bulan sebesar 30 hingga 40% dari omset.
Atau memang selingkuh itu menjadi kebiasaan bagi dia tadi?
Konon, orang-orang Punan Batu Benau Sajau meyakini bahwa mereka adalah keturunan yang tak bernama atau Iyung Otu.